Sektor Metro Gambir bersama tim medis Puskesmas Selasa pagi mendatangi kediaman Sumarno di kawasan Juanda, Gambir,
Jakarta Pusat. Diketahui, pria lansia asal
Tegal, Jawa Tengah itu mengalami cedera di bagian kaki saat pulang ke kampung halamannya pada Lebaran.
Sehingga tidak bisa mendatangi posko kesehatan untuk melakukan swab antigen. Selain rumah
Sumarno, petugas juga mendatangi sejumlah rumah pemudik lainnya di kawasan Gambir. Namun bagi pemudik yang kondisinya sehat,
Sehat diminta untuk mendatangi Puskesmas dan Polsek Gambir. Dan juga kami dari Polsek Metro Gambir ada pelaksanaan swab antigen di tempat. Seperti ada warga yang tidak bisa untuk datang ke Polsek ataupun Puskesmas, kami memberikan pelayanan swab di tempat.
Sejumlah pemudik yang melakukan swab antigen.
Mengaku tidak keberatan dengan aturan tersebut.
Terlebih tidak dipungut biaya.
Disuruh Pak RT sebelum berangkat ke Jakarta, suruh.
Suruh rakit dulu ke.
Rencananya posko kesehatan bebas COVID-19 akan terus dibuka.
Hingga masa arus balik Lebaran berakhir.
Nah, kalau yang satu ini harusnya bisa membuat pemudik lebih tertib.
Dan mau melakukan tes di posko penyekatan Jalan Tol Bitung, Tangerang, Banten.
Orang berkostum pocong ini sengaja dihadirkan oleh Kepolisian Resor Tangerang Selatan.
Untuk merepresentasikan bahaya COVID-19 yang masih mengintai.
Salah seorang pemudik mengatakan.
Meski awalnya kaget.
Ia menyambut baik adanya tes swab gratis yang digelar oleh pihak kepolisian ini.
Tadi dari Tigaraksa mau pulang ke Karawang.
Penyekatan gini ya paling tes.
Kayak gini gitu.
Kalau menurut saya sih bagus, Bu.
Di kebun ini hanya dan apa? Kita
Kesehatan kita lah gitu.
Kapolres Tangerang Selatan mengatakan.
Pihaknya belum menemukan adanya pemudik yang positif COVID-19.
Selama 3 hari terakhir di posko penyekatan pintu tol perbatasan ini.
Pemeriksaan tes COVID-19 kepada para pemudik ini.
Rencananya akan terus dilakukan hingga tanggal
24 Mei mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.